Makasih ya, Pak.
Musim mudik sudah tiba dan pemerintah memprediksi ada sekitar 123 juta orang pemudik yang akan melakukan mudik di Lebaran 2023 ini.
Dan dari jumlah tersebut ada sekitar 22 juta orang pemudik dari Jawa yang akan melakukan mudik menggunakan transportasi umum bus.
Nah, seperti yang akan saya lakukan saat ini, saya akan mencoba mudik dengan menggunakan bus dari Terminal Kampung Rambutan ini menuju ke Sumatera dengan menggunakan tiket ini.
Dan sekarang saya akan coba duduk dulu di ruang tunggu sambil menunggu busnya tiba.
Bus menjadi salah satu angkutan mudik andalan masyarakat.
Untuk pulang kampung merayakan Lebaran.
Di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur, hingga 5 hari jelang Lebaran tahun ini, sekitar 1.848 penumpang berangkat dari terminal ini.
Oke, hari ini saya akan ikut mudik bareng sama Ibu Tuti.
Jadi kita ini akan menuju ke Bandarjaya, Provinsi Lampung.
Bisnya udah di depan, warna merah ini.
Sekarang kita coba ke dalam.
Ayo Putri, silakan duluan.
Sri Astuti adalah salah seorang pemudik asal Gedung Meneng, Tulang Bawang.
Bersama dengan suaminya Fatih, Tuti memilih mudik dengan bus umum untuk sampai ke kampung halamannya.
Alunan musik pop dari pengeras suara menemani pemudik di sepanjang perjalanan bus.
Di tengah jalan, pengamen turut menghibur penumpang bus.

Meski bus dilengkapi fitur standar berpendingin ruangan,
Terik matahari mengalahkan suhu udara di dalam bus siang ini.
Fasilitas bus antar provinsi ini juga terbatas.
Tidak ada toilet, wifi, atau hiburan televisi.
Bus kembali berjalan menuju dermaga reguler Pelabuhan Merak.
Kendaraan roda 4 berbaris satu persatu untuk masuk ke dalam kapal feri.
Kalau buat saya mudik.
Tahun ini tuh sangat terkesan karena 4 tahun saya nggak pulang kampung.
Dan di perjalanan pun alhamdulillah ada kelancaran.
Untuk lebih memilih ke bis umum karena ingin menikmati nuansa mudik bersama keluarga.
Terus fasilitasnya sih juga oke, cuma ada sedikit kendala di AC-nya lah.
Terlalu panas di dalam bus itu, kurang ada kenyamanan di masalah AC.
Dengan.
Menikmati udara segar sebentar nih di sini nih.
Tadi kalau kita melihat perjalanan dari start awal.
Itu dari Terminal Kampung Rambutan itu sekitar jam 12.30 siang.
Dan sekarang waktu sudah menunjukkan jam 6.
Artinya memang sudah 5 jam perjalanan kita sampai di atas kapal feri.
Dan sebentar lagi, sekitar 15 menitan lagi,
Itu kapal akan berlabuh di daratan Sumatera.
Di Pelabuhan Bakauheni.
Hampir 12 jam perjalanan mudik dilalui.
Akhirnya Tuti sampai di Lampung Tengah.
Rasa lelah tentu tidak lagi terelakkan.
Namun penantian lama Tuti akhirnya terbayar.
Raut haru dan bahagia terluapkan saat berjumpa dengan keluarga yang telah lama ia rindukan.
Indrayani Laksmi, Windri Hawadis, Lampung.
bu jalan hati hati